Nah, kritiknya dilontarkan oleh anggota Exco PSSI Haruna Soemitro terhadap coach atau pelatih Shin Tae-yong ini berujung panas.
Tidak sedikit yang berpendapat di luar sana.
Kritik ini cukup mengusik, namun memang sejatinya kritik ini bisa menjadi evaluasi agar kinerja dan prestasi menjadi lebih baik lagi.
Namun apa yang sebenarnya terjadi?
Sudah bergabung malam hari ini melalui sambungan Zoom ada Bang Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer.
Dan juga kita masih, Bang Akmal, kita masih menanti sambungan dari Pak Haruna Sumitro, anggota Exco PSSI.
Yang tadi sudah berjanji untuk berdiskusi atau ikut dalam diskusi kali ini.
Kita masih coba untuk menghubungi Pak Haruna ya, Bang Akmal.
Selamat malam, Bang Akmal.
Oke, Bang Akmal, ini lagi jadi perdebatan sekali nih.
Harusnya mungkin kita memang meminta tanggapan dari Pak Haruna dulu, tapi belum tersambung sekarang.
Saya akan minta tanggapan dari Bang Akmal.
Bagaimana menanggapi apa yang sedang terjadi di sini, bukan soal hashtag atau perang tagarnya.
Tapi bagaimana kontroversi pernyataan seorang anggota Exco PSSI terkait dengan evaluasi prestasi.
Karena ya kalau kata Pak Haruna kan ya nggak ada yang beda dari pelatih sebelumnya, masih jadi runner up aja kok.
Kalau saya melihat bukan sesuatu yang saya secara pribadi ya.
Kenapa bukan suatu
Yang luar biasa karena Pak Haruna Sumitro ini sudah terbiasa menyampaikan pernyataan-pernyataan kontroversi dan sensasional.
Jadi bukan hal yang aneh gitu kan.
Menjadi tidak diterima oleh masyarakat karena disampaikan pada waktu dan momen yang salah.
Kenapa di waktu dan momen yang salah?
Karena saat ini masyarakat sedang begitu antusias dengan sosok Sintayong yang mampu setidaknya memberikan perubahan.
Tim nasional kita pada saat ini, walaupun memang masih banyak kelemahan-kelemahan yang harus dibenahi ke depan.
Ini tidak lepas dari masih lemahnya juga kita dalam hal pembinaan pemain dan juga kompetisi kita yang belum baik.
Jadi timnas yang kuat itu akan lahir dari pembinaan yang hebat dan juga kompetisi yang sehat.
Selama dua hal ini belum bisa dibenahi dengan signifikan, maka kita agak sulit untuk meminta seperti apa yang dikatakan Pak Haruna.
Nah, karena itu menurut saya apa
Yang disampaikan oleh Pak Haruna Sumitro dalam sebuah acara podcast.
Menurut saya beliau menyampaikan sesuatu di waktu yang tidak tepat dan di momen yang salah.
Sintayong saat ini menjadi idola masyarakat Indonesia.
Kalau ibarat drakor itu drama Korea, Shin Tae-yong ini sosok Lee Min Ho.
Atau kalau K-pop, Jungkook lah di Indonesia yang sedang diidolakan.
Nah, Pak Haruna juga harus bisa memposisikan diri karena apa?
Pak Haruna posisinya kan bukan pengamat sepak.
Bola, tapi posisinya sebagai pengurus PSSI, komite eksekutif PSSI.
Bahkan beliau adalah komite kompetisi PSSI.
Jadi kalau beliau kemudian menagih prestasi tim nasional, maka beliau punya tanggung jawab untuk membenahi kompetisi sepak bolanya dulu gitu.
Kalau kompetisi sepak bolanya belum sehat, bagaimana tim nasional kita bisa berprestasi?
Nah, ini yang menjadi menurut saya menjadi problem.
Yang kedua, problem yang paling besar dihadapi oleh PSSI saat ini adalah.
Komunikasi PSSI dengan Sintayong itu sangat buruk.
Dari mulai Shin Tae-yong dikontrak sampai saat ini.
Selalu ada problem yang tidak bisa dibenahi.
Namun kemudian dimunculkan ke publik, di mana publik saat ini sangat merasa membutuhkan Sintayong untuk membenahi tim nasional kita yang banyak masalah.
Nutrisinya lemah, suka makan gorengan, stamina lemah.
Kemudian juga kipernya dianggap seperti gedebong pisang.
Yang kaku.
Dan tidak reaksioner serta tidak banyak bicara.
Yang terakhir, dribbling dan passing pemain kita lemah.
Ini yang kemudian dibuka oleh Sintayong yang ingin dibenahi ke depannya.
Jadi PSSI harus kemudian melihat situasi dan kondisi psikologi masyarakat saat ini.
Yang melihat bahwa kita butuh proses untuk berprestasi.
Oke, semua butuh prosesnya.
Intinya sebelum mencapai ke prestasi itu kalau tadi evaluasinya Bang Akmal.
Benahi dulu di dalamnya, internalnya.
Organisasinya, bagaimana kompetisinya, dan lain sebagainya.
Oke, Bang Akmal, kita juga sudah tersambung, terhubung dengan Pak Haruna melalui sambungan telepon.
Saya akan sapa terlebih dahulu.
Selamat malam, Pak Haruna.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Terima kasih Pak Haruna sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Melalui sambungan Zoom, Pak Haruna juga sudah ada Bang Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer.
Oke, Pak Haruna, jadi sekarang lagi panas sekali.
Di timeline, di banyak media.
Jadi apa yang dilontarkan Pak Haruna ini perihal target prestasi terhadap Timnas, evaluasinya.
Memang dari pribadi atau memang evaluasi exco PSSI?
Jadi prosesnya itu kan sebetulnya proses di dalam rapat.
Rapat evaluasi bersama-sama STY.
Di dalam rapat itu.
Saya memberikan ilustrasi kepada STY.
Bahwa ada banyak masalah yang disampaikan oleh STY yang ingin saya dalami.
Ingin kita dalami sebetulnya.
Kita ingin mendalami sebetulnya persoalan-persoalan hambatan-hambatan apa.
Sehingga kita tidak bisa punya prestasi yang signifikan yang.
Yang hari ini kita tahu bahwa semua orang bilang bahwa runner up Indonesia itu keikutsertaan di AFF hanya runner up aja sampai 6 kali.
Dengan kondisi seperti itu kita ingin dalami.
Nah, dalam posisi saya mengatakan bahwa kita ini 6 kali apa itu namanya runner up loh.
Situasinya pada saat STY datang ini kan waktu itu situasi kita rapat Exco di Malaysia untuk memilih STY.
Ini kan dengan ekspektasi yang tinggi bahwa pada saat itu kan Luis Milla Lover kan luar biasa.
Pertahankan Luis Milla, pertahankan Luis Milla.

pertahankan louis mila
artinya dengan retiko pssi memilih sti pada saat itu kan berarti punya ex co
Berarti punya ekspektasi yang lebih tinggi dari apa yang dicapai oleh Luis Milla pada saat itu kan gitu kan.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kita tetap mengapresiasi kerja STY dengan kompetisi kita berhenti 2 tahun.
Kemudian ada bisa memanggil pemain dengan situasi seperti itu.
Kita tetap mengapresiasi, tetapi selalu kita menerima apa itu informasi dari STY melalui media sosial maupun lewat statement-statement dia di luar.
Ada kekurangan-kekurangan kita.
Di apa itu namanya.
Ekosistem ini kan.
Kepada sepak bola Indonesia yang harus sama-sama melakukan otokritik kepada kita untuk pembenahan.
mendalami.
Intinya baik exco.
Ataupun dari STY pun saling memberikan kritik ya.
STY mungkin kritiknya tadi yang.
Pak Haruna sampaikan. Mungkin salah satunya seperti.
Bagaimana kondisi pemain. Salah.
Passing. Itu salah satu dari yang.
Sedikit banyak dikeluhkan. Nah, sementara itu.
Dari Exco mengeluhkan.
Yang sekarang sama saja dengan pelatih-pelatih.
Pak Haruna, ini juga yang
Pertanyaan banyak pihak dan juga Mas Akmal.
Tadi bahwa untuk
Menuju prestasi tentunya.
Banyak hal yang dilakukan seperti harus.
Membenahi internal dari PSSI sendiri.
Bagaimana kompetisi, kemudian.
Dan lain sebagainya. Sehingga.
Semua tidak ada yang instan, apalagi mungkin.
STY baru 2 tahun ada di Indonesia kurang lebih.
Ya, kita setuju itu.
Semua argumen yang.
Diungkapkan Mas Akmal maupun argumen-argumen.
Daripada STY kita setuju.
Kita confirm dengan itu bahwa.
Kita ini perlu pembenahan, kita perlu ada.
Proses yang harus kita sama-sama benahi.
Tetapi yang harus kita
Hari ini adalah tentu ada ekspektasi.
Yang lebih terhadap.
STY ini kan begitu kan.
Ketika kita memilih STY.
Mengganti Luis Milla kepada STY.
Kan tentu kita punya.
Ekspektasi yang lebih. Di situlah kemudian mungkin.
SC itu tersinggung mungkin.
Mungkin lah. Tapi sampai hari ini.
Saya belum bisa menerima.
Poin apa yang membuat STY itu tersinggung.
Sebetulnya yang paling utama sekarang.
Saya setuju komunikasi hari ini.
Dengan STY sedang tidak baik-baik saja.
Kan gitu kan. Oke, jadi mengakui.
Bahwa komunikasi bersama STY tidak.
Baik-baik saja, ya kan, sampai dengan
Saat ini. Oke, Pak Haruna.
Ekspektasi tadi yang Anda sampaikan.
Punya ekspektasi lebih ketika.
Membawa STY.
Bergabung dengan skuad Garuda kita.
Tapi apakah tolak ukurnya?
Harus melalui Piala AFF menjadi juara.
Artinya kan perjalanannya masih panjang.
Pak Haruna ke depan?
Teman-teman ketahui atau mungkin.
Pemirsa ketahui bahwa dipilihnya.
SBY pada saat itu adalah.
Ketika kita sama-sama tahu bahwa.
Kita gagal di AFF.
Tahun 2019 pada saat itu.
Kita gagal dan kemudian.
Luis Milla tidak kita perpanjang.
Kemudian diganti oleh.
Pelatih Bhayangkara itu.
Kemudian hari itu kita pada.
Bahwa dengan dipilihnya STY ini punya.
Punya ekspektasi yang lebih.
Yang bisa melampaui daripada pelatih-pelatih sebelumnya.
Oke, saya akan minta Pak Haruna.
Kita tahan, saya akan minta tanggapan dari Bang Akmal.
Berbicara mengenai ekspektasi semua.
Tentu punya ekspektasi apalagi untuk.
Merekrut seseorang yang.
Punya kualitas sebesar STY.
Pak Haruna juga tadi mengakui.
Bahwa komunikasi dan keadaan saat ini.
Bersama STY tidak baik-baik saja.
Sebenarnya di bagaimana.
Shin Tae-yong, tapi kemudian di tengah.
Perjalanannya, komunikasi dengan.
Sintayong tidak bagus. Dari mulai awal.
Dengan PSSI selalu berbeda pendapat.
Dalam berbagai hal sampai saat ini.
Yang kedua adalah.
Apa yang disampaikan oleh Pak Haruna.
Kan menurut saya tadi itu hal yang biasa.
Karena beliau memang selalu menyampaikan hal-hal yang
Di luar perkiraan orang.
Penuh kontroversi kadang-kadang.
Penuh sensasi. Jadi kalau saya berpendapat.
Apa yang beliau sampaikan sebenarnya biasa-biasa aja.
Menjadi luar biasa karena.
Kondisi dan waktunya tidak tepat.
Sintayong, kemudian berharap banyak.
Akan ada muncul.
Prestasi di bawah Sintayong.
Plus dengan pernyataan Pak Haruna yang mengatakan.
Dengan bumbu-bumbu lainnya. Orang kemudian.
Masyarakat berpikir ini jangan-jangan.
Tanda-tanda bahwa STY mau.
Diberhentikan. Itu kan yang kemudian.
Stigma yang muncul di masyarakat.
Yang kemudian menghadirkan.
Polemik di masyarakat kita.
PSSI tidak bisa menuntut Sintayong.
Istilah masyarakat seperti itu. Padahal kalau evaluasi.
Itu menjadi hal yang.
Mengontrak Sintayong, kemudian melakukan evaluasi.
Dan itu hal yang wajar.
Masyarakat juga harus kita berikan pelajaran.
Jangan terlalu mendewakan.
Kalau tidak ada evaluasi dalam.
Struktur kepelatihan di tim nasional.
Nah, permasalahannya adalah.
Yang menyampaikan ini Pak Haruna.
Yang di mata masyarakat.
Dalam tanda kutip ya, mohon maaf.
Bahwa Pak Haruna ada stigma negatif.
Di PSSI banyak orang yang kemudian.
Terstigma negatif yang dianggap.
Masih punya stigma positif.
Hanya ketua umum PSSI. Nah, inilah.
Kemudian, oh jangan-jangan akan ada pergerakan.
Melengserkan Sintayong sehingga kemudian.
Marah menerima pernyataan.
Yang disampaikan oleh Pak Haruna. Kalau menurut saya.
Pernyataannya biasa-biasa saja. Tambah marah.
Masyarakat kita kan sekarang makin jago.
Gitu untuk data dan fakta.
Nah, yang disampaikan Pak Haruna ada beberapa.
Data yang miss yang kemudian membuat masyarakat.
Dalam menyampaikan pendapatnya.
Dianggap tidak mewakili aspirasi masyarakat.
Tadi kan Anda katakan.
Menjadi sinyal untuk melengsarkan.
Saya akan ke Pak Haruna.
Pak Haruna, ini menjawab pertanyaan.
Dugaan spekulasi, jangan-jangan itu tadi.
Jangan-jangan ya Bang Akmal, jangan-jangan.
Di timeline di lini masa.
Ini adalah salah satu sinyal untuk.
Melengsarkan STI ini menjadi kekhawatiran pada.
Padahal sebenarnya apa yang disampaikan.
Pak Haruna itu biasa, namanya juga kritik.
Namanya juga evaluasi itu memang diperlukan.
Suatu tim bisa.
Berprestasi atau mencetak.
Prestasi yang lebih baik lagi tentunya.
Kalimat jangan-jangan itu kan jangan menurut saya kan.
Jangan sampai STY diganti.
Kalau jangan sampai STD diganti.
Itu sudah kita confirm.
Sesuai dengan kontraknya tahun 2020.
Kalau STY itu.
Diberhentikan sekarang akibat yang.
Yang muncul itu bukan hanya persoalan.
Tetapi persoalan-persoalan yang.
Yang menyangkut kontraknya dan lain sebagainya.
Rumit dan tidak mungkin PSSI itu.
Mengganti SBY dalam.
Posisi tengah jalan seperti ini kan gitu kan.
Kita masih berharap STY itu punya.
Yang betul-betul kita
Dipersembahkan untuk PSSI dan untuk.
Bangsa Indonesia ini. Semua orang.
Berharap itu kan, dan kita ingin.
Selalu ingin mendorong bahwa.
Kalau apa itu namanya ada.
Dapat piala. Yang hebat itu bukan pengurus.
Yang hebat pasti pelatihnya.
Ketika kita mendorong itu sebetulnya motivasi.
STY agar STY itu.
Betul-betul bisa lebih fokus.
Dan persoalan persoalannya itu.
Yang kita dalami persoalan-persoalan.
Yang menghambat dia itu yang kita dalami.
Seperti komunikasi, seperti.
Mungkin sinkronisasi dengan.
Para pelatih Liga 1.
Yang tentu itu menjadi bagian-bagian yang harus.
Kita dalami di dalam evaluasi itu.
Sehingga tidak ada.
Satupun pernyataan saya.
Di dalam podcast maupun dalam pernyataan-pernyataan.
Mengkritik dalam rangka untuk membuli STY.
Memblame STY agar STY diganti.
Tidak ada sama sekali.
Saya tetap mendukung bahwa STY itu akan.
Akan stay sesuai dengan kontraknya sampai 2023.
dua ribu dua puluh tiga kalau perlu diperpanjang saja kan begitu
Oke, kalau perlu diperpanjang saja.
Oke, saya catat itu ya Pak Haruna.
Berniat untuk memberhentikan malah kalau.
Kalau perlu diperpanjang saja ya.
Oke, Pak Haruna.
Apa yang terjadi kemarin ini?
Kan artinya permasalahan tadi.
Membuat pola komunikasi.
Yang harusnya selama ini.
Mungkin menjadi kendala.
Untuk ini bisa dibenahi. Nah.
Kemarin diskusi berakhir.
Deadlock artinya akan ada diskusi lagi?
Jadi pernyataan saya deadlock itu.
Lebih kepada bahwa pada hari itu.
Diskusi belum tuntas.
Belum tuntas karena STY ditunggu pesawat.
Kita sudah sampai jam 2 sore.
Sehingga kita berhenti.
Nah, kalimat berhenti itu yang saya katakan itu.
Deadlock kan gitu kan.
Jadi kalau ada orang mengistilahkan bahwa.
Itu masih akan dilanjutkan? Iya.
Memang masih akan dilanjutkan lagi dalam rapat.
Evaluasi berikutnya karena masih.
Banyak poin-poin yang perlu kita dalami.
Lebih kepada otokritik kita.
STY itu agar memberikan.
Ilustrasi kepada kita.
Apa yang sebetulnya harus kita lakukan?
Untuk mensupport dia biar jadi juara.
Itu saja sebetulnya yang kita dalami.
Oke, karena hal ini juga dibantah oleh.
Pak Ketum ya yang bilang.
Bahwa evaluasinya lancar-lancar.
Aja meskipun berakhir lebih cepat.
Jadi tidak ada deadlock katanya, Pak Haruna.
Kalimat belum tuntas itu kan.
Saya katakan deadlock kan begitu kan.
Oke, saya akan kembali ke.
Itu tadi, tidak.
Hanya karena seorang STY.
Seorang atau exco PSSI.
Atau ketum atau para pemain seorang.
Melibatkan banyak pihak.
Ya kan tentunya yang sama-sama.
Punya tujuan yang baik untuk.
Membawa sepak bola Indonesia.
Lebih baik lagi.
Ya kan, ke depannya dengan prestasi-prestasi.
Yang luar biasa.
Ya, sampai sekarang.
Suara Anda putus-putus, jadi tidak bisa.
Saya dengar jelas, Bang Akmal?
Beberapa kali bahkan pada.
Bahwa Putus. Saat.
Pola komunikasi yang disampaikan.
Ya sampai kepada masyarakat dengan baik.
Artinya PSSI siap.
Memilih juru bicara yang.
Nah, ini yang kemudian.
Sebagai contoh misalnya podcast Pak Haruna kan.
Sebenarnya biasa-biasa saja kalau menurut saya.
Menjadi luar biasa karena ada arah.
Komunikasi yang sampaikan Pak Haruna dengan.
Kayaknya yang orang belum kenal mungkin menganggap.
Tapi sebenarnya hal biasa.
Cuma misalnya istilah deadlock.
Ditanggapi oleh masyarakat seperti halnya.
Deadlock dalam arti yang pada umumnya.
Bahwa ini terjadi.
Ada tidak kesepakatan di dalamnya.
Yang kedua, Pak Harto menyampaikan.
Kemudian masyarakat itu.
Kepada Pak SBY.
Baru yang Oke.
Memunculkan pendapat beragam.
Masyarakat yang pada.
Gilirannya ya seperti tadi Pak Harun ya.
Untuk.
Evaluasi dan mengkritisi pada gilirannya akhirnya yang didapat.
Karena bahasa yang digunakan tidak sampai dengan.
Masyarakat dengan baik.
Oke, baik, baik.
Saya akan kembali ke Pak Haruna.
Kontrak masih tersisa.
Kurang lebih sekitar.
Kurang dari 2 tahun.
Apa yang diharapkan.
Dari Exco terhadap pelatih Shin Tae-yong.
Kita berbicara mengenai prestasi.
Dan satu lagi.
Gelar prestasi atau gelar juara ini kan.
Tidak.
Hanya dilakukan oleh satu pihak atau dua pihak.
Tapi ini kan kerja bersama.
Apa yang bisa PSSI lakukan juga untuk mendukung Indonesia?
Membawa gelar juara dan apa?
Itulah yang ingin kita dalami dari SBY.
Sehingga konteks kita di dalam.
Apa itu namanya berdiskusi itu agar dipahami secara dalam bahwa.
Kita itu ingin menggali sebetulnya.
Untuk mencapai Anda dapat piala di tahun depan itu apa?
Kan gitu kan.
Apa yang perlu kita siapkan?
Kompetisi harus berhenti.
Atau kompetisi ini harus jalan.
Atau kompetisi dengan pola seperti ini.
Atau bagaimana kan gitu kan.
Yang harus kita dalami sehingga kita.
Perlu sinkronisasi antara.
Pelatih tim nasional itu dengan PSSI.
Dalam menyusun program maupun.
Jadwal kompetisi itu kan gitu kan.
Oke, dan Harus kita pahami betul.
Diskusi itu akan.
Kita mensupport agar STY tahun depan.
Itu dapat piala.
Kalau dia dapat piala usia.
23, dapat AFF tahun 2002 kan.
Kita semua akan bangga.
Dan pasti akan lebih mengeluhkan STY.
Lagi kan begitu. Oke, baik.
Dengan nantinya ada diskusi dengan.
Dengan STY artinya PSSI.
Siap untuk mengakomodir.
Untuk berdiskusi, ya kan.
Tidak tutup mata, tutup kuping.
Tutup telinga sehingga bisa.
Bisa mencapai kesepakatan bersama.
Saling mencapai kesepakatan bersama.
Begitu ya Pak Haruna ya? Itu saya pastikan.
Saya pastikan kalau kemudian ada.
Input yang konstruktif dari STY tidak.
Lewat media sosial, dia tidak lihat.
Lewat mekanisme yang tidak.
Tentu kita akan pasti.
Menjadi input yang luar biasa karena STY.
Kita anggap sebagai bagian sepak bola Indonesia ini.
Kan gitu kan. Oke, baik, baik.
Kita akan tunggu seperti apa.
Evaluasi ini tidak lagi berujung.
Debat panas ya kan, karena yang
Kita harapkan bukan hanya debat-debat.
Timnas kita, Indonesia Squad.
Garuda bisa mencetak prestasi.
Yang bisa mengharumkan nama bangsa itu tadi ya.
Terima kasih Pak Haruna Sumitro dan juga Bang.
Akmal Marhali sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.